Abi kenapa bangun? Hah?
Hati-hati dong, Bu, kalau jalan.
Sus, sus, sebentar.
Kamu lihat pasien anak bernama Abimanyu?
Keluar dari sini.
Abi pasiennya dokter Fahri kan?
Enggak, dia kan baru selesai operasi.
Mana bisa keluar malam-malam sendirian.
Kamu perawat baru ya?
Eh, jambret! Jambret! Lepasin!
Diam. Diam. Abi duduk dulu di sini. Sebentar.
Cepat.

Gak apa-apa.
Neng gak apa-apa, Neng. Nenek gak apa-apa, sayang. Nenek gak apa-apa. Ya Allah.
Abimanyu, Bu.
Sebentar saya tanyakan dulu dengan suster jaga ya, Bu.
Jangan-jangan si Dewi.
Jadi ternyata benar, Abi sudah dibawa sama Dewi.
Kalau begitu aku sekarang tidak perlu repot-repot lagi untuk menghalangi Abi masuk rumah Nisa.
Keberuntungan masih ada padaku.
Dewi ke mana ya?
Apa gini hari belum juga balik?
Duh, ke mana sih nih?
Kok hati Neng jadi kagak enak ya?
Ini mah kudu disusulin ini.
Enggak apa-apa.
Iya, yang penting kamu tuh sembuh.
Abi nggak apa-apa.
abi tidak apa apa
Tante.
Tante, Abi harus langsung pulang ya dari rumah sakit.
Abi belum pamit sama om dokter.
Badannya ada yang sakit nggak?
Hmm? Gak ada yang sakit kan?
Saya akan tuntut rumah sakit ini.
Bisa lalai sampai cucuku hilang.
Mana dokter itu?
Dokter Fahri, mana dia?
Dokter Fahri sedang ada tindakan operasi, Bu.
Tidak bisa diganggu.
Kamu bilang sama dia.
Suruh hubungin saya.
Saya akan tuntut dia dengan tuduhan.
Membantu orang yang menculik cucu saya.
Untung HP ku selamat.
Tapi aku benar-benar.
Sudah nggak punya uang.
Obat Abi harus ditebus.
Dari mana aku mendapatkan uang menebusnya?
Aku belum dapat kerja.
Ya Allah, Abi udah sehat. Tapi kok cepet banget pulangnya?
Masih pemulihan, Neng. Baru boleh jalan dikit-dikit aja.
Geraknya juga mesti pelan-pelan.
Ya Allah, Bu. Neng sampai panik tahu nggak? Nyari, kirain nyasar.
Sini apa lagi ini tangannya ini?